Bersih, indah, aman, dan nyaman.
Itulah yang menjadi slogan Kota Minyak Balikpapan.
Kehangatan dan keramahan yang ditawarkan penduduknya begitu berkesan.
Balikpapan menjadi kota yang penuh pesona.
Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Inside Indonesia.
Terletak di Provinsi Kalimantan Timur, Balikpapan berbatasan langsung dengan Selat Makassar di sebelah timur dan selatan.
Kabupaten Penajam Paser Utara di sebelah barat, dan Kabupaten Kutai.
Kartanegara di sebelah utara.
Berjarak kurang lebih 116 km dengan ibu kota provinsi, Samarinda, Balikpapan menjadi degup jantung bagi Kalimantan Timur.
Berbatasan langsung dengan laut membuat Balikpapan tersohor akan keelokan pantai-pantainya.
Bersamaan dengan pesonanya, Balikpapan juga pernah menyimpan luka.
Kekeringan pernah melanda.
Kesulitan air membuat warganya harus mencari sumber air di tempat-tempat yang sulit dijangkau.
Sebelum ada boleh katakan bendungan ini dan boleh katakan PDAM nggak ada, warga mengambil sampai puluhan kilometer.
Ngambilnya. Iya, biasanya kalau saya di sini kan masyarakat kita sini kebanyakan mereka masih memakai air tadah hujan.
Maksudnya air hujan begini Mbak, air sumur, sumur manual yang pakai digali dengan boleh katakan.
Seala kadarnya. Jadi kalau musim kemarau paling dalam sekitar 2-3 meter itu juga terjadi kekeringan.
Untuk mengatasinya, dibangunlah Bendungan Tritip yang berada di Desa Tritip, Kecamatan Balikpapan Timur, Kota Balikpapan.
Bendungan yang memiliki kapasitas tampung 2,43 juta meter kubik ini memiliki banyak manfaat.
Di antaranya, mengendalikan banjir di permukiman penduduk dan industri di wilayah Balikpapan Timur.
Mensuplai kebutuhan air baku sebanyak 260 liter per detik untuk sebagian wilayah Balikpapan.
Sekaligus meningkatkan pariwisata serta pendapatan masyarakat di sekitar bendungan.
Kalau untuk bendungan ini sendiri mulai beroperasi di tahun 2007.
Kita ini timbunan tanah homogen untuk ini tipenya, tipe tanah homogen.
Kita ini lebih besar pemanfaatannya untuk air baku.
PDAM itu sendiri.
Karena Balikpapan kekurangan air untuk PDAM-nya, air bakunya sendiri sangat-sangat kurang.
Kalau ini kita nyuplainya khusus di Kecamatan Balikpapan Timur aja.
Jadi nggak keseluruhan Balikpapan, jadi khusus Balikpapan Timur.
Bendungan Tritip merupakan salah satu proyek strategis nasional.
Sesuai Peraturan Presiden Republik Indonesia Nomor 3 Tahun 2016.
Dalam rangka meningkatkan kesejahteraan.
Kesejahteraan masyarakat dan pembangunan daerah.
Bendungan Tritip mulai dibangun pada 2000.
Konstruksi bangunan ini rampung di akhir 2000.

Sekaligus rujukan tempat wisata baru. Kota Balikpapan dikenal dengan slogannya, bersih, indah, aman, dan nyaman.
Atau kerap disebut beriman.
Luas wilayahnya sebesar 508,39 km persegi dengan kepadatan penduduk sekitar 636 ribu jiwa.
Jumlah tersebut menyebabkan Balikpapan menghasilkan sampah yang terbilang banyak setiap harinya.
Adalah tempat pembuangan akhir atau TPA Manggar yang menampung sampah-sampah buangan dari sebagian besar masyarakat di wilayah Balikpapan.
Tempat pembuangan akhir ini berlokasi di Jalan Proklamasi, Manggar, Kecamatan Balikpapan Timur, atau sekitar 24 km dari pusat kota Balikpapan.
TPA ini sendiri dibangun pada tahun 1990.
Setiap harinya TPA Manggar menampung sebanyak 350 hingga 450 ton sampah dengan total luas lahan sebesar.

Menjadi salah satu TPA percontohan di Indonesia.
TPA ini memiliki beberapa inovasi.
Di antaranya mengusung konsep edukasi, rekreasi, dan produksi.
Dari konsep edukasi rekreasi itu, kami dapat memberikan contoh kepada halayak ramai bahwa TPA kami ini.
Mempunyai standar operasional prosedur.
Yang sesuai dengan petunjuk PUPR.
Edukasi yang kami lakukan adalah edukasi di masyarakat kepada pendidikan, sekolah-sekolah, dan juga instansi-instansi di Indonesia.
Banyak instansi-instansi di Indonesia yang datang berkunjung ke TPA Manggar untuk melihat TPA Manggar ini.
Untuk rekreasi kami sudah membuat.
Taman-taman dan juga saung-saung untuk mempercantik dan memperindah TPA Manggar.
Ya, menyulap tempat pembuangan sampah menjadi sebuah lokasi rekreasi memang bukan pekerjaan mudah.
Namun di TPA Manggar ini, hal itu menjadi mungkin untuk dilakukan.
Di akhir pekan banyak kunjungan dari siswa sekolah untuk melakukan studi lapangan.
Di sini mereka tak hanya diajarkan cara memilah sampah, tapi juga ditunjukkan bagaimana proses pengolahannya.
Siswa-siswa yang berekreasi ke TPA Manggar akan belajar sejak dini bagaimana mengelola sampah mereka sendiri.
Tidak hanya ilmu pengetahuan baru yang diperoleh, tapi juga keriangan berwisata.
Ya, dengan kualitas udara yang baik, pemandangan yang sejuk.
Dan hijau serta banyaknya wahana permainan.
Membuat TPA Manggar ini menjadi lokasi rujukan yang tepat bagi Anda yang memiliki anak dan juga keluarga.
Untuk menghabiskan waktu liburan dengan bereduwisata. Yo, maju lagi, yo, maju lagi.
TPA Manggar tak hanya identik dengan konsep rekreasi, edukasi, dan produksi.
Bekerja sama dengan Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
TPA Manggar juga membuat beberapa terobosan baru.
Di antaranya pembangunan jembatan timbang, jalan operasional, saluran drainase,
Penerangan jalan umum, sumur pantau, dan 3 unit pengerukan sampah atau sel landfill seluas 9,3 hektar.
Ada juga unit pengolahan air lindi, ruang pamer, menara pandang, landmark, serta sarana penghijauan termasuk pagar.
Sarana-sarana ini dibuat untuk mengolah sampah hingga 450 ton perharinya.
Program ini diklaim menjadi penunjang kota Balikpapan yang begitu bersih.
TPA Manggar ini dirancang dengan penuh kehati-hatian dan mengedepankan aspek kompetensi dan keberanian berinovasi.
Salah satunya desain unit pengolahan air lindi yang diberi nama.
Model Pasopati yang kini sudah difungsikan.
Teknologi pengolahan air lindi ini merupakan teknologi pertama yang menggunakan proses.
Tak hanya itu, gas bio yang dihasilkan oleh pengolahan air lindi juga menghasilkan sejumlah gas metan yang baik.
Dan sangat memadai untuk digunakan masyarakat sekitar.
Salah satunya Namria.
Warga Kelurahan Manggar ini sudah memanfaatkan gas metan sejak tahun 2012 untuk.
Memasak di warung miliknya.
Meski jika musim penghujan datang akan mempengaruhi nyala api.
Namria masih terus memanfaatkannya hingga kini.
Saingannya kalau anunya besar, manfaatnya masih besar gas metan.
Karena kalau gas metan itu ya 2 jam kita kalau anu kan 2 jam aja.
Kalau kompor biasa 4 jam kalau ibaratnya ketupat.
Itu makanya pembandingannya.
Agak besar gas metan.
Cuma itu ada sedikit manfaat anunya kan hambatannya dari cuaca itu aja.
Kalau lancar, alhamdulillah.
Tempat pembuangan akhir Manggar berhasil menunjukkan bahwa sampah masih dapat diambil manfaatnya.
Pengelolaan dan pengolahan yang baik membuat sampah dapat menjadi barang yang tepat guna.

Menjejak tanah Kalimantan Timur khususnya Balikpapan sangat berkesan.
Kotanya yang bersih dan rapi siap menyambut siapa pun yang berkunjung ke kota minyak ini.
Tak hanya nyaman sebagai tempat tinggal bagi nyaris 650 ribu jiwa.
Balikpapan juga menjadi rumah yang lestari bagi flora dan fauna.
Bekantan namanya, atau dalam nama ilmiahnya
Ya, bekantan merupakan hewan endemik Borneo, tersebar di negara Indonesia, Brunei Darussalam, juga Malaysia.
Binatang ini sendiri biasa disebut dengan kera hidung panjang, lantaran hidungnya yang lebih panjang daripada jenis kera lainnya.
Ada babonnya tuh, yang hidungnya panjang.
Sebagai hewan endemik di Borneo itu sendiri, bagaimana sih dia perilakunya secara umum?
perilakunya secara umum dia berpengalaman
Perilakunya secara umum hidupnya.
perilakunya secara umum dia berpengalaman
Dalam satu.
perilakunya secara umum dia berpengalaman
perilakunya secara umum hidupnya mereka berkelompok

Umumnya seperti itu.
Mereka hidup secara berkelompok dipimpin oleh satu babon.
Babon itu yang hidungnya panjang sebagai pimpinan kelompok biasanya.
Jadi kalau dia mau ngapa-ngapain, misalnya dia mau nyebrang, mau nyebrang sungai, dia harus loncat duluan.
dia harus loncat duluan
dia harus loncat duluan
Kondisinya aman, baru rombongan yang lain itu nyebrang juga ikut berenang.
Jadi persatuannya dia cukup unik lah dibanding dengan primata yang lainnya.
Di Balikpapan, salah satu titik agar kita bisa menemukan primata satu ini adalah di salah satu spot hutan somber.
Atau biasa disebut dengan pipa.
setiap pagi jelang matahari terbit
Setiap pagi jelang matahari terbit.
Bekantan-bekantan ini memunculkan diri untuk mencari makan.
Di kesempatan inilah kita berkesempatan melihat langsung perilaku liar mereka, namun tetap ramah kepada manusia.
Nah, ini kan yang tempat kita sekarang ini adalah hutan mangrove gitu.
Ataukah memang dia hidupnya hanya di tempat mangrove saja atau bagaimana? Kesinambungan antara mangrove
Dengan kehidupan bekantan itu seperti apa sih?
Sangat berkesinambungan, Mbak.
Karena bekantan itu hanya bisa makan khususnya untuk jenis-jenis rambai laut seperti ini.
Yang daunnya agak bulat. Nah.
Dia nggak mau seperti ada yang panjang-panjang daunnya itu dia nggak mau.
Dia lebih mengutamakan si rambai lautnya ini.
Jadi kita bisa lihat di kawasan ini juga banyak yang kering, Mbak.
Karena kan bekantan itu kalau makan tidak berhenti, Mbak.
Jadi masa aktifnya ketika dia bangun tidur.
Misalnya dia aktif, dia langsung cari makan.
Kalau interaksi dengan manusianya bagaimana?
Kan sepertinya secara lokasi dia tidak jauh nih dari pemukiman warga kan?
Nah, yang unik untuk bekantan di sini itu Mbak, mereka udah terbiasa dengan aktivitas manusia.
Jadi walaupun ada manusia yang masuk ke sini, ada orang, mereka cuek gitu.
Beda mungkin dengan kawasan-kawasan di lain.
Misalnya kita ke Teluk Balikpapan agak keluar dikit, itu bekantannya begitu melihat manusia.
Ada pergerakan mereka langsung kabur.
Karena di sini, itu tadi saya bilang kawasan ini udah terisolir.
Jadi bekantannya udah nggak bisa ke mana-mana.
Dia harus berbaur dengan manusia.
Ya, sebagai bagian dari rantai kehidupan, bekantan, hutan mangrove, dan manusia menjadi satu kesatuan yang tak terpisahkan.
Satu sama lain harus terjaga demi keberlangsungan kehidupan yang seimbang.
Salah satu yang perlu diperhatikan adalah keberadaan hutan.

Indonesia menjadi salah satu negara yang memiliki lahan hutan mangrove terluas, yakni sepertiga mangrove dunia.
Kehilangan dan kerusakan hutan mangrove menyebabkan berbagai dampak negatif ekologi, ekonomi, dan sosial.
Mangrove yang baik terbukti melindungi pesisir pantai, termasuk manusia yang menghuninya dari hempasan.

adalah hutan mangrove yang masih terhubung di dunia
Salah satu hutan mangrove yang masih terjaga keberadaannya hingga kini di Balikpapan.
Adalah hutan mangrove Graha Indah.
adalah hutan mangrove yang masih terhubung di dunia
Berada di bawah pengelolaan seorang pegiat mangrove, Agus Bey dan kawan-kawannya, hutan ini dipertahankan sebaik mungkin.
Itu kan tadi dampak-dampaknya, Pak. Kalau misalkan bicara soal ancaman, mungkin ancaman paling terdekat untuk mangrove apa sih?
Apakah manusia atau bagaimana?
Ya, ancaman sering kali ya kita bisa dengar, bisa kita lihat di daerah Sumatera.
Juga daerah Kalimantan, bahwa memang di Indonesia sendiri secara nasional.
Ini ancaman hutan mangrove ini cukup luar biasa, sudah mulai terkikis habis.
sedangkan hutan mangrove di indonesia sendiri secara keseluruhan ada menyebabkan
Sedangkan hutan mangrove di Indonesia sendiri secara keseluruhan ada yang menyampaikan.
Bahwa 3.000 hektar, 3 juta hektar.
Saya masih belum yakin bahwa keberadaan mangrove ini masih seperti itu.
Karena sekarang pesisir adalah yang strategis untuk bisa pemanfaatan secara ekonomis memang daerah pesisir.
Kalau tidak ada pemahaman secara edukasi yang benar.
Ujung-ujungnya nanti karena dianggap mangrove ini bukan hutan tadinya.
Ini cukup berbahaya sekali karena pesisir adalah strategis bagi kalangan pengusaha untuk bisa mengembangkan daripada pelabuhan.
Mengembangkan daripada lahan-lahan tanahnya seperti itu.
Akan tapi juga perlu diketahui bahwa hutan mangrove punya peranan penting.
Peranannya adalah sebagai pelindung garis pantainya tadi sudah mulai terkikis.
Hutan mangrove Graha Indah letaknya tidak jauh dari permukiman.
Penduduk. Namun masyarakat dan mangrove berikut seluruh ekosistem di dalamnya dapat hidup beriringan.
Sebagai salah satu rujukan eduwisata di Balikpapan, kita tak hanya dapat menikmati rimbunnya hutan mangrove.
Namun juga belajar tentang keseimbangan lingkungan.
Langkah paling real yang bisa kita lakukan untuk menjaga kelestarian mangrove ini apa sih, Pak?
langkah paling riil adalah memang harus memang dihubungkan dengan keamanan
dan juga dengan keamanan
Memang ada campur tangan pemerintah dalam bentuk yaitu perda ya di daerah atau undang-undang.
Sebetulnya undang-undang itu ada sebenarnya tentang persoalan pesisir, tentang lingkungan hidup juga ada semuanya.
Cuman sekarang langkahnya siapa yang menjalankan undang-undang itu sendiri kan begitu.
Karena saya lihat sendiri sekarang kerusakan itu bukan karena atau kerusakan karena binatang atau hewan-hewan, bukan.
Terletak daripada manusia kan begitu.
Jadi persoalannya sekarang saat ini rusak itu kan akibat ulah tangan manusia semuanya.
Jadi dengan adanya undang-undang sekarang, langkah-langkah itu yang bisa kita lakukan.
Apa namanya, langkah-langkah untuk bisa shock terapi, nah ini belum kelihatan, belum nampak kelihatan sama sekali seperti itu.
Sebagai salah satu kota besar di Kalimantan Timur, Balikpapan menyimpan sejuta pesonanya.
Berbagai upaya untuk membangun dan menjaga keseimbangan lingkungan harus diupayakan semua pihak. Terima kasih Anda baru saja menyaksikan Inside.